Salah satu gugatannya adalah meminta pemilu ulang tanpa Prabowo Gibran. Kenapa gitu?
Karena kemudian dengan majunya Mas Gibran, muncullah penyalahgunaan sumber-sumber daya negara.
MK juga yang mengabulkan dan meloloskan Gibran kemarin masuk di Pilpres. Percaya dengan produknya?
Ketika mereka semua mengingkari, ini tanggung jawabnya ke Tuhan.
Kalau memang ternyata apa yang digugat itu nggak sesuai dengan harapan, gimana, Mas? Oh.
Sesuai dengan harapan bahwa setidaknya pemilu ini dua putaran.
Majunya Gibran sebagai cawapresnya Prabowo itu nggak diperhitungkan PDIP?
Saya ada rekamannya. Saya tahu bapak saya akan berakhir tahun depan.
Kalau saya tidak berlabuh ke PDI Perjuangan, ke mana lagi?
Dari situlah, oh ternyata bohong itu menjadi bagian dari strategi.
Artinya bisa dikatakan gini, PDIP ketipu abis-abisan.
Pak Jokowi berperan dua.
Satu, sebagai seorang presiden yang seharusnya membangun supremasi hukum.
Gibran bilang gini, terus mau diulang sampai kapan? Sampai yang kalah menang.
Kami merah putih, kami taat pada konstitusi.
Kami taat hukum, kami nggak pernah melawan di luar jalur hukum.
Tetapi yang kalian adalah suatu nafsu terhadap kekuasaan demi keluarga, demi anak.
KPU sudah mengumumkan hasil rekapitulasi suara di Pilpres kemarin.
Pemilu belum selesai meskipun sudah ada yang deklarasi kemenangan.
Nah, MK saat ini tengah memproses gugatan dari paslon 01 dan juga 03.
Dan kalau dikatakan dari awal ini adalah kecurangan yang terjadi secara TSM.
Pembuktiannya akan seperti apa nanti di MK.
Kita langsung ngobrol bersama dengan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Terima kasih, Levi, atas undangannya.
Mas Hasto, jadi gini, hari ini di hari Rabu ini,
MK sudah mulai bersidang ya, gugatan dari paslon 03.
Salah satu gugatannya adalah meminta pemilu ulang tanpa Prabowo Gibran. Kenapa gitu?
Ya, kalau kita lihat dalil-dalil hukumnya.
Dan sesuai juga dengan hak konstitusional yang kami miliki.
Karena persoalan itu dimulai dari ujung.
Yaitu dari abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Yang melakukan suatu intervensi melalui aparaturnya kepada MK.
Melalui sidang Komite Etik ya MKMK.
Dan kemudian memberikan sanksi kepada Anwar Usman.
Kemudian dibuktikan kembali terhadap sidang etik.
Semua mendapatkan sanksi pelanggaran etika yang sangat berat.
Karena dengan keputusan itu yang masih bisa diperdebatkan dalam seluruh teori hukum apa pun.
Karena dari 9 hakim MK, selain ada vested of interest,
Itu juga empat menyatakan dissenting opinion.
Kemudian ada dua yang menyatakan bahwa kepala daerah yang dimaksud adalah gubernur.
Sehingga tidak memenuhi syarat-syarat untuk pengambilan suatu keputusan yang final and binding.
Karena kemudian dengan majunya Mas Gibran, muncullah vested of interest tadi.
Penyalahgunaan sumber-sumber daya negara dan juga aparatur negara.
Sehingga itulah yang dihadapi oleh Pak Anies.
Pak Muhaimin dan juga Pak Ganjar Mahfud.
Karena itulah sebagai suatu gugatan kami ajukan secara menyeluruh.
Meskipun MK di dalam kewenangan konstitusionalnya adalah sengketa terhadap hasil pemilu.
Tetapi hasil pemilu tidak terlepas dari suatu proses, dari suatu inputnya.
Inilah yang kemudian kami lakukan sebagai satu kesatuan konsepsi hukum melalui proses di MK yang dimulai hari ini.
Oke, Mas Hasto, kita bedah satu-satu.
Majunya Gibran sebagai cawapresnya Prabowo itu nggak diperhitungkan PDIP?
Itu kami kan bertemu dengan Mas Gibran, saksinya adalah Pak Komarudin Watubun.
Pak Ganjar dideklarasikan pada tanggal 21 April.
Kemudian 2 Mei-nya saya undang Mas Gibran.
Tetapi kemudian dibocorkan ke media.
Mas Gibran, saya dapat informasi kalau Mas Gibran mau dicalonkan sebagai wakil presiden mendampingi Pak Prabowo.
Pak Komar ini orang Indonesia Timur. Ya, ya, tidak, tidak.
Lalu Mas Gibran menjawab, Pak Sekjen, saya ini lahir dan dibesarkan di PDI Perjuangan.
Termasuk melalui sekolah partai.
Saya tahu bapak saya akan berakhir tahun depan.
Kalau saya tidak berlabuh ke PDI Perjuangan, ke mana lagi?
Ungkapan Mas Gibran dengan penuh haru.
Padahal sudah ada keputusan dari keluarganya bahwa Gibran akan maju.
Betul. Kemudian ternyata ketika akhir April itu sudah ada keputusan dari keluarga bahwa Mas Gibran mau maju.
Dan ada rekamannya, karena setiap kami mengundang itu kan kami ada rekamannya.
Oh, ternyata bohong itu menjadi bagian dari strategi.
Padahal seorang pemimpin yang namanya kebohongan itu dalam filosofi kita itu tidak boleh dilakukan.
Kemudian tanggal 2 Agustus, ini juga ada videonya.
Bu Mega dalam memberikan pengarahan kepada seluruh kepala daerah menjelang penutupan.
Sudah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Loh, itu ada Mas Gibran dan Mas Bobi.
Sekarang saya tanya pada Mas Gibran.
Apakah masih di PDI Perjuangan?
Masih Bu, disaksikan oleh seluruh kepala daerah.
Karena saya dengar-dengar Mas Gibran sudah dibujuk sebagai calon wakil presiden tanggal 2 Agustus.
Lalu dikatakan sama Mas Gibran.
Oh enggak Bu, saya tetap di PDI Perjuangan dan tidak mencalonkan.
Maka kemudian sebagai pimpinan rapat, saya bagi tim yang seharusnya nggak ada di desain.
Saya bagi seluruh kepala daerah ke dalam 5 grup.
Lalu mereka kami minta untuk membahas strategi pemenangan Pak Ganjar. Pak Ganjar waktu itu.
Karena saat itu Mas Gibran menyatakan tidak akan masuk.
Rupanya untuk menjadi pemimpin, bohong pun dilakukan.
Yang jadi pertanyaan gini, sampai sekarang kan KTA-nya masih belum dibalikin ya?
Tetapi secara otomatis berakhir.
Mas Rudi dengan sekretaris yang sudah mengirimkan surat pemberitahuan.
Karena konstitusi kita mengatakan pasangan calon presiden dan wakil presiden hanya diusung oleh gabungan partai politik atau partai politik.
Partai Golkar, PDI Perjuangan misalnya, nggak boleh mengajukan dua.
Ketika partai sudah punya calon, yaitu Pak Ganjar, Prof Mahfud, kemudian ada yang mencalonkan, yaitu otomatis keanggotaannya berakhir.
Mas Hasto, di salah satu artikel online yang saya baca, Anda sempat menyebut gini,
Nggak mungkin kita mecat presiden jadi anggota PDI Perjuangan. Kenapa gitu?
Kami kan diajarkan tata krama juga.
Pak Jokowi berperan dua.
Satu, sebagai seorang presiden yang seharusnya membangun supremasi hukum, membangun legasi terhadap demokrasi.
Mengedepankan kepentingan rakyat, bangsa, dan negara, dan menjalankan konstitusi dengan seluruh-seluruhnya.
Yang tidak boleh seharusnya ada vested of interest, apalagi beliau sedang menjabat.
Persoalan nepotisme ini karena sedang menjabat, berbeda dengan yang lain.
Nah, inilah yang kemudian kami sampaikan.
Bagi kami Pak Jokowi sebagai presiden kami tetap hormati.
Tetapi apa yang dilakukan terhadap konstitusi, terhadap demokrasi, terhadap sumpah presiden, ketika itu dilanggar, kami tidak bisa membiarkan itu.
Maka kemudian kami melakukan berbagai upaya.
Baik itu proses hukum seperti apa yang terjadi di MK sekarang, proses politik yang ada di DPR, dan menggalang suara rakyat.
Tapi pada akhirnya segala sesuatunya partai kan di atas partai ini ada rakyat.
Rakyatlah yang juga akan menentukan sosok pemimpin mana yang betul-betul membangun komitmen bagi bangsa dan negara, sosok pemimpin mana yang membangun komitmen pada akhirnya hanya pada keluarga.
Tapi seberapa berat pemilu kali ini ketika ada perang saudara? Saya bilang perang saudara di dalamnya, Mas.
Ya, inilah realitas kehidupan bahwa seseorang bisa berubah karena kekuasaan, padahal kami kawal selama 23 tahun.
Saya baru tahu tadi dari Pak Komarudin Watubun, ternyata ketika mencalonkan sebagai gubernur, kami nggak tahu sama sekali kekayaan Pak Jokowi. Ya.
Kami lihat beliau sosok yang sederhana, makanya kami gotong royong.
Pak Komarudin itu sampai menjual mobilnya.
Mas Prananda itu sampai mengumpulkan dana saksi 6,2 miliar.
Pengurus-pengurus partai kami yang sebagian besar dari kalangan rakyat biasa mengumpulkan di Jakarta 1,4 miliar.
Itu sebagai modal Pak Jokowi sebagai calon gubernur.
Meskipun di internal juga ada suatu dinamika.
Tapi kami memberikan prioritas kepada Pak Jokowi.
Ketika 2014 seluruh jajaran partai memberikan dukungan kepada Ibu Mega.
Ya, pada akhirnya ibu juga memberikan mutiara terbaiknya kepada Pak Jokowi.
Dan kita dibandingkan dengan survei saat itu hampir 21%, perolehan PDI 18, sekian persen.
Ibu Mega nggak minta sesuatu secara terbuka.
Ibu hanya meminta sebelum Pak Jokowi dicalonkan pada periode kedua,
Saya yang menjadi saksi adalah Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Karena itulah agar kita bisa berdikari di bidang ekonomi, kita harus menguasai ilmu pengetahuan, riset, dan inovasi.
Nggak minta berapa jumlah menterinya.
Berapa? Nggak ada sama sekali komitmen untuk itu.
Kita juga bergotong royong. Seluruh anak ranting-ranting, bahkan begitu banyak yang meninggal karena
Semangat juangnya sampai kelelahan.
Mbak Esti 2019 itu sampai mau ditembak oleh oknum tentara karena mendukung Pak Jokowi karena ketatnya persaingan saat itu.
Kami juga sama, tapi kami diajarkan bukan orang yang suka menghitung terhadap apa yang kami lakukan.
Tetapi ini yang terjadi kan bukan karena terhadap PDI, terhadap konstitusi, terhadap demokrasi.
Maka mengapa saya juga menyuarakan itu?
Karena agar apa yang telah dibangun dengan susah payah ketika kita masuk dalam sisi gelap kekuasaan pada zaman Orde Baru dan kita memulai zaman demokrasi.
Berbagai persoalan-persoalan yang mematikan demokrasi.
Di 2014, saya pernah dengar, Bu Mega saat itu kan ragu sekali untuk memajukan Pak Jokowi sebagai presiden.
Anda salah satu orang yang meyakinkan Bu Mega bahwa Pak Jokowi itu adalah orang yang layak dimajukan PDI Perjuangan sebagai presiden.
Dan setelah ini semua terjadi, Anda menyesal nggak?
Hanya Ibu Mega akan melakukan suatu kontemplasi.
Melihat bagaimana kehendak rakyat itu.
Yang saat itu mau tidak mau ya kita melihat secara objektif bahwa pemimpin perempuan di republik ini masih menghadapi persoalan.
karena aspek budaya agama dan sebagainya
Berbagai constraint itu yang kami lihat.
Maka kemudian saya mengajukan proposal saat itu ke Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Bagaimana Ibu Mega sebagai presiden, Pak Jokowi sebagai wakil presiden.
Saya bilang sama Pak Jokowi, ini tertulis.
Pak Jokowi 5 tahun pertama itu sebagai semacam acting presiden.
Yang membidangi luar negeri dan pertahanan.
Government-nya itu adalah Pak Jokowi.
Sama dengan Ibu Mega ketika zaman Gus Dur.
Lalu dua periode selanjutnya baru Pak Jokowi menjadi the real president.
Tapi itu tidak mendapatkan respon sama sekali.
Bahkan Pak Jokowi mengatakan, saya sampaikan ini problematika berat.
Akibat kepemimpinan Pak SBY pada periode kedua.
Yang menimbulkan berbagai persoalan kebangsaan.
Lalu Pak Jokowi mengatakan, justru ketika Pak SBY tidak berprestasi,
Maka melakukan sedikit perubahan saja.
Sehingga pada akhirnya upaya saya itu mentok.
Untuk mendorong kombinasi Bu Mega dan Pak Jokowi.
Itu Andi Wijayanto menjadi saksi.
Nah, kemudian ya akhirnya.
Day to day menjelang bulan Maret.
Sehingga ketika akhirnya itu mengerucut.
Maka saya katakan Ibu Mega memberikan suatu jalan bagi Pak Jokowi.
Meskipun seluruh partai saat itu elit-elit yang mengendaki perpaduan Bu Mega dan Pak Jokowi.
Ketika satu minggu setelah Golkar, PKB.
Sama PAN memberikan dukungan pada Pak Prabowo di Museum Perumusan Naskah Proklamasi.
Saya melihat sudah bergeser total ini.
Lalu sebagai bagian dari tanggung jawab saya.
Bahwa saat itu ikut mengendorse Pak Jokowi.
Pada bulan Agustus tahun
Mas Tok nanya kepada Pak Jokowi.
Dek, ini bagaimana terkait dengan Ganjar?
Udah mas, saya ke Ganjar.
Masa saya mengatakan, saya nggak pernah dibohongin orang.
Tapi kali ini Dek Jokowi juga berbohong kepada saya.
Padahal tanggal 17 Agustus saya bertanya kepada Jokowi. Ya itu.
Supaya tidak mengganggu partai.
Dan kemudian saya akan melakukan upaya meluruskan kebenaran ini.
Tapi bagi Ibu kan partai ini kan punya tugas yang penting.
Maka kemudian udah kamu tetap sebagai sekjen.
Dan saya tetap di PD Perjuangan dan kemudian.
Setelah pemilu ini yang kami perkirakan dalam seluruh data kami setidaknya putaran kedua.
Yang seharusnya pada putaran kedua itu.
Kebohongan seperti yang tadi Anda sudah jabarkan.
PDIP ketipu abis-abisan.
Karena kami politik kan diajarkan pada nilai-nilai kebenaran itu.
Maka mengapa di dalam filosofi wayang.
Seorang raja yang paling bijaksana.
Itu namanya Pandu Dewanata.
Karena dia melambangkan suatu lambang yang paling paling agung dari seorang pemimpin.
Jadi ketika kami katakanlah dibohongin seperti itu.
Itu kepada orang yang berbohong.
Apakah seorang pemimpin betul-betul membangun karakternya?
Dan dengan karakter itu dia menjadi suri toladan.
Yang kemudian menjadi inspirasi bagi banyak orang.
Sempat bareng sama Pak Jokowi juga.
Pak Jokowi itu berubah luar biasa.
Itu pada ya awal periode kedua.
Kok aspek-aspek pencitraan masih dikedepankan?
Nah, padahal saya ketika periode pertama.
Saya akan menjadi deputi tim transisi.
Saat itu saya membawahi oil and gas.
Saya ditanya Pak Jokowi.
Karena mafianya adalah istana sendiri.
Tanpa campur tangan dari penguasa.
Pak Jokowi lah yang harus membuat.
Itu sebagai jalan menciptakan keadilan.
Maka tugas Pak Jokowi untuk melakukan.
Agar istana tidak bisa disalahgunakan.
Pada tanggal 17 Oktober.
Sebelum beberapa hari Pak Jokowi.
Ibu, Dek, ini dari bapak saya.
Jangan lihat istana dari sisi terangnya.
Maka Dik Jokowi akan jadi pemimpin. Nah,
Ketika pembukaan Asian Games.
Termasuk upaya-upaya untuk memperpanjang kekuasaan.
Taruhlah sekarang hubungan Bu Mega dengan
Ya, hubungannya untuk bangsa dan negara.
Masih berada di dalam pemerintahan.
Yang lebih fundamental bagi kami adalah.
Pengkhianatan terhadap konstitusi dan demokrasi.
Padahal seorang presiden bersumpah.
Untuk menjalankan konstitusi dengan seluruh-seluruhnya.
Toh akhirnya juga kebenaran akan terungkap.
Sehingga yang lebih kami persoalkan adalah
Menyentuh demokrasi yang berkedaulatan rakyat.
Siapa pun yang menyalahgunakan kekuasaan.
Ada nilai-nilai Satyam Eva.
Tapi Bu Mega itu kan ibaratnya ibu dan anak.
Yang kemudian bahkan Bu Mega.
Bisa merelakan kursi presidennya.
Oleh kader PDI Perjuangan diserahkan ke Pak Jokowi.
Bahkan sampai akhir sebelum terjadi strategi kebohongan.
Dan ibaratnya terluka lagi.
Gimana hubungan Bu Mega emang sebetulnya?
Ya, sebenarnya justru kami yang bilang.
Udah Ibu, udah seperti ini Pak Jokowi.
Lalu ketika kami mau merespon.
Ya biasa kan, kadang-kadang kita ini kan fighter.
Apalagi untuk membela konstitusi dan demokrasi dari rakyat.
Agar ke depan tidak ada lagi penyalahgunaan kekuasaan.
Bahwa kekuasaan bisa merubah seseorang.
Ketika Pak Rudi bertemu dengan Ibu Mega.
Kurang apa itu perasaannya?
Kita semuanya perasaannya sudah tidak bisa diungkapkan.
Livi bisa bayangkan 23 tahun.
Itu sering ditimpakan kepada Ibu Mega dan PDI Perjuangan.
Hal yang positif diambil oleh Pak Jokowi.
Itu pun kalau selama bangsa ini bagus.
Tapi pada akhirnya kan kita melihat.
Bahwa nasib bangsa ini dipertaruhkan ke depan.
Kekuatan-kekuatan oligarki itu berbicara.
Bahkan kemudian saya baca-baca buku ini.
Saya teringat pernyataan dari Lee Kuan Yew.
Ketika pisah dari Malaysia.
Lalu mengatakan kata-kata yang penuh filosofis.
Bahwa jawaban dari seluruh persoalan.
Karena Singapura terdiri orang India.
Yang tiga-tiganya itu punya karakternya masing-masing.
Yang tidak memberikan energi positif saat itu.
Tapi akhirnya jawabannya adalah supremasi hukum.
Nah, saat ini supremasi hukum kan betul-betul turun ke titik nadir.
Bahkan kita hampir sudah di bawahnya India.
Sementara kami diajarkan untuk membangun Polri.
Agar budaya hukum, tertib hukum.
Itu sama dengan Malaysia.
Sama dengan Singapura setidaknya.
TNI kita menjadi penjaga kekuatan pertahanan yang disegani dunia internasional.
Jadi kami melihat secara organisasi.
Tapi ini kan kemudian melalui pemilu 2000.
Jadi kesedihan kami di situ.
Kalau kami sedih bukan karena dikhianatin.
Terjadi sebagai dinamika kehidupan.
Kalau kami boleh katakan, kami semua menangis.
Itu ketika nasib bangsa dipertaruhkan hanya karena ambisi.
Nah, pengkhianatan terhadap PDIP.
Bisa dikatakan pengkhianatan terhadap demokrasi.
Sekarang ada gugatan ke MK.
MK juga yang mengabulkan dan meloloskan Gibran kemarin masuk di Pilpres.
Ketika kantor partai diserang luluh lantak.
Lebih dari 104 meninggal.
Saat itu Ibu Mega memilih jalan hukum.
Ibu, ini semua polisi, kejaksaan.
Kemudian hakim dikuasai oleh Pak Harto.
Masa di antara sekian banyak hakim.
Kejaksaan, tidak ada yang punya hati nurani.
Selama mereka digerakkan hati nurani.
Dan satu aja kita menang dari 236 gugatan.
Itulah moral force, itulah kemenangan kita.
Maka kami melihat dari pidato tadi Pak Ganjar, Prof. Mahfud,
Di MK tadi pada pengantarnya.
Ini kan didesain untuk punya sikap kenegarawanan.
Untuk mengepentingkan kepentingan bangsa dan negara, untuk melihat.
Pemilu bukan pada hasil tetapi prosesnya.
Ketika mereka semua mengingkari.
Sekiranya tanggung jawab itu akan dibawa dengan membiarkan kerusakan demokrasi.
Kemudian pengkerdilan terhadap suara rakyat.
Maka akan menjadi beban.
Tidak hanya 9 hakim, tetapi juga bagi bangsa ini ke depan.
Sehingga ke depan seperti nggak ada pemilu lagi.
Ini pun semua sudah bisa diatur dari depan melalui penggunaan instrumen negara.
Dan sumber daya negara yang sangat sangat luar biasa.
Jadi kami diajarkan pada keyakinan.
Ketika kami kokoh berdiri pada keyakinan,
Maka kebenaran akan menemukan jalannya.
Dan itu ada kesabaran revolusioner.
Kalau memang ternyata, meskipun kita nggak boleh pesimis ya dengan hasilnya.
Apa yang digugat itu nggak sesuai dengan harapan, gimana, Mas?
Kami sesuai dengan harapan bahwa setidaknya pemilu ini dua putaran.
Karena sejak awal kan kami mengatakan.
Perolehan Ganjar Mahfud ini di lock.
Lalu partai-partai pendukung Ganjar Mahfud.
Sebagai suatu pembelajaran agar ke depan tunduk pada kekuasaan.
Maka saya katakan Pak Jokowi ini bisa tercatat.
Sebagai presiden yang memiliki legacy buruk.
Tetapi juga menghilangkan sejarah Partai Ka'bah.
Yang menjadi suatu gambaran kehidupan politik kita.
Kalau kita lihat dari partai-partai yang bergabung ke P3,
Mereka telah berjuang jauh sebelum Indonesia merdeka.
Mas Hasto gini, ketika salah satu poin dari tuntutannya itu adalah
Melakukan pemilu ulang tanpa Prabowo Gibran.
Tapi ini kan ada respon dari Prof. Yusril yang menyatakan.
Ya, untuk membangun bangsa ini nggak ada kata terlambat.
Karena di atas hukum ada etika dan moral.
Maka Prof Yusril juga tidak hanya bicara hukum prosedural.
Tapi di atas hukum ada etika dan moral.
Nah, beliau berbicara juga dengan nuraninya.
Dengan pengalaman-pengalaman dari perjuangan bangsa ini.
Dan secara konsepsi, secara prosedural pun.
Ini hak konstitusional yang dimiliki oleh Ganjar Mahfud.
Bagaimana kita mau bicara hasil kalau kita tidak berbicara proses?
Tiba-tiba lahir seorang bayi tanpa suatu proses.
Bagaimana seorang mencapai gelar doktor tanpa dia mencapai mengikuti suatu proses.
Argumentasi dari Prof. Yusril sangat berbahaya.
Ya, termasuk terkait dengan agama sendiri.
Karena nanti kita tidak bisa mengajarkan sesuatu yang baik.
Tentang adab, tentang nilai-nilai kejujuran, tentang budi pekerti.
Karena kemudian segala sesuatunya hanya berorientasi kepada hasil.
Istilahnya kamu melakukan kecurangan masif.
Ibaratnya silakan kamu melakukan segala cara, yang penting hasil tercapai.
Ini nggak bisa dibenarkan dengan cara pendidikan agama sekalipun.
Pendidikan budi pekerti sekalipun.
Ini yang kami harapkan hakim Mahkamah Konstitusi melihat satu rangkaian ini.
Mas Hasto, di program ini juga saya sempat ngobrol sama Mas Budiman Sudjatmiko ya.
Suara kita ini turun dari 58 menjadi 49 gitu ya.
Dan pasti keguncangan politiknya luar biasa jika itu terjadi.
Entah pada kami, entah pada KPU, entah pada pasangan satu dan
Sampai menjatuh 58 menjadi 49 hanya untuk bisa masuk putaran kedua.
Menurut saya, kalau itu bisa dibuktikan,
Kalau itu kemudian diputuskan padahal buktinya saya nggak yakin itu bisa terbuktikan.
Mas Budiman sempat ngomong gini, mana mau orang disuruh pemilu ulang.
Nanti yang ada malah jadi chaos. Gimana tuh respon Anda?
Ya, persoalannya bukan pada mau atau tidak mau.
Persoalan adalah hak konstitusional yang kemudian kami sampaikan.
Karena ada ketidakadilan, ada abuse of power yang semua bisa menangkap.
Emangnya nggak ada itu tekanan kepada kepala desa?
Emangnya nggak ada istana dipakai untuk melakukan pengorganisasian?
Emang tidak ada tekanan-tekanan dari aparatur negara?
Itu semua kan secara telanjang di depan kita terjadi.
Lalu sekarang orang berlomba-lomba.
Karena ini sudah berhasil, kemudian mendorong.
Ada ajudan Pak Jokowi, ya sekretaris semacam itulah, David.
Yang mau dicalonkan sebagai bupati di Boyolali.
Ada sekretaris pribadi Ibu Iriana.
Lalu ada istri Mas Kaesang diusulkan menjadi Bupati Sleman.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Prof. Ikrar Nusa Bhakti berulang kali saya ulang.
Karena saya sangat kagum dengan beliau.
Mas Hasto, kan Gibran ikut nanggapin ini ya.
Gibran bilang gini, terus mau diulang sampai kapan?
Sebenarnya ada preseden hukumnya.
Nah, sayangnya Mas Gibran ini kan ya usianya itu karena usia masih terlalu muda.
Ketika di Sabu Raijua.
Bupati dari PD Perjuangan namanya Orient menang pilkada.
Apa yang dipersoalkan? Bukan pada hasil.
Tapi ada proses penetapan dia sebagai calon kepala daerah.
Yang saat itu berkewarganegaraan ganda.
Ini kan sama, bisa dianalogikan meskipun berbeda case-nya.
Adalah Mas Gibran yang tidak memenuhi syarat.
Jadi menurut Anda masih ada
Karena konstitusi kan dibuat ada ideologi yang di atasnya.
Itu etika dan moral tentang suatu mimpi terhadap masa depan.
Tapi kan gini Mas, Anda juga sempat katakan,
Ini semua ada abuse of power di sana.
Artinya kita melawan kekuasaan untuk kemudian menegakkan demokrasi kan.
Untuk katakanlah melihat apakah akhirnya MK akan mengabulkan gugatannya atau enggak.
Melawan itu semua, melawan kehendak penguasa.
Untuk kemudian mengamini apa yang Mas Hasto harapkan?
Ketika PDI dibangun, itu gabungan 5 fusi.
Nggak mungkin saat itu mengalahkan Pak Harto.
PDI di setiap kongres ada intervensi.
Muncul kesadaran para pendiri Fusi.
Dengan seluruh kekuatannya termasuk untuk membunuh rakyatnya.
Apalagi dengan topangan militer.
Tetapi Pak Harto mengkeramatkan keharmonian.
Maka mereka sepakat, boleh jadi kita diadu domba oleh presiden.
Maka mari kita berkonflik.
Sehingga Presiden, Panglima ABRI saat itu
Tidak mampu menyelesaikan konflik.
Di situlah terjadi konsolidasi nilai ideologi.
Yang dilakukan oleh PDI Perjuangan bersama civil society adalah
Yang kita lawan adalah suatu nafsu berkuasa.
Demi keluarga, demi anaknya.
Kami patriotik, kami nggak akan pernah melawan negara.
Kami nggak pernah melawan di luar jalur hukum.
Tetapi yang kalian adalah suatu nafsu terhadap kekuasaan.
KPU kan sudah mengumumkan hasil rekapitulasi suara ya, Mas.
Dan kemudian ada manuver-manuver untuk rangkulan politik gitu ya.
Kemudian sempat Anda singgung.
Jadi artinya PDIP sudah firm mau di luar koalisi.
Kalau Pak Prabowo yang menyampaikan beda nggak? itu kan Policy Pak Prabowo.
Ketika Mas Gibran yang ke kami aja berbohong berapa kali.
Ya salah jawab dong. Kita merangkul rakyat.
Tetapi kemudian ketika ditanya bagaimana dengan Pak Prabowo,
Kan saya tegaskan, kami nggak ada persoalan secara pribadi dengan Pak Prabowo.
Tapi kalau kami bertemu dengan Pak Prabowo, termasuk Ibu Mega, Mbak Puan,
Itu hal-hal yang sangat fundamental tadi.
Tentang demokrasi, tentang ketaatan pada konstitusi.
Tentang demokrasi yang berkedaulatan rakyat, supremasi hukum.
Itu tidak pernah lelah kami perjuangkan.
Itu terus kami perjuangkan karena itu komitmen.
Itu jati diri. Namanya saja kami Partai Demokrasi Indonesia.
Ada kata-kata perjuangan itu. Masa kami diam?
Tapi gini Mas Hasto, Pak Prabowo kan mau ketemu Bu Mega.
Ya nantilah ada saatnya untuk ketemu.
Saat kami sekarang kan saatnya berjuang dulu.
Melalui Mahkamah Konstitusi dan kemudian juga penggunaan hak politik di DPR. Artinya habis MK nih.
Kan kami baru mengkaji nih hak angket.
Karena kami perlu tambahan beberapa fakta-fakta terkait dengan abuse of power tadi.
Tapi angket ini kan tidak terkait dengan Pak Prabowo.
Angket ini kan terkait dengan bagaimana presiden di dalam menjalankan konstitusi dan undang-undang.
Betul-betul dijalankan dengan baik.
Maka kami gunakan upaya untuk hak angket.
Tapi arahnya itu hak konstitusional ini perlu digunakan.
Karena kalau tidak, lagi-lagi buat apa pemilu ke depan kalau semua cara dipakai.
Tapi mungkin nggak nanti ketika Pak Prabowo ketemu Bu Mega, akhirnya Bu Mega luluh dan berkoalisi?

Ini ada seorang profesor Jerman, saya lupa namanya.
Dia pada tahun 94 itu sudah berbicara bahwa suatu saat yang akan bisa menghadapi Pak Harto.
Itu adalah Megawati Soekarno Putri.
Karena dia nggak mau tunduk pada tekanan.
Pada policy stick and carrot ya nggak mau tunduk.
Dan Ibu Mega itu nggak mau dikasih gula-gula.
Beliau mengambil keputusan itu dengan kontemplasi.
Dan kemudian melihat dialektika yang ada.
Dan tidak menempatkan dirinya sebagai sentral.
Tetapi rakyat, bangsa dan negara sebagai sentral.
Itu cara Bu Mega mengambil keputusan.
Jadi jangan diragukan kalau urusan keteguhan Ibu Mega.
Gini, kalau Anda melihatnya, ketika memang betul misalnya.
Gugatan itu kemudian ditolak dan betul nanti dilantik dan ada.
Kita kan katakan sekarang gini, 01 dan 03 sedang berjuang bersama.
Terus kemudian sekarang kan sudah mulai ada manuver-manuver untuk melobi kanan kiri.
Ada pertemuan antara Pak Surya Paloh dengan Pak Prabowo.
Mungkin saja dengan ketum-ketum yang lain setelah ini.
Bu Mega mungkin salah satunya yang juga ikut di lobi.
Ditinggalkan untuk berjuang sendiri PDI Perjuangan pada akhirnya.
Kami diajarkan oleh Bung Karno.
Karena Bung Karno menjadi sentral sama Bu Mega.
Tapi ideolog utama kami adalah Bung Karno.
Ketika di dalam menghadapi perjuangan,
Maka yang terpenting adalah persatuan dengan rakyat.
Persatuan rakyat adalah senjata yang paling hebat.
Dan juga suatu keyakinan.
Keyakinan seperti Satyam Eva Jayate tadi.
Kami bisa memberikan suatu kontribusi yang diakui.
Di dalam meningkatkan kualitas demokrasi.
Meskipun sekarang indeks demokrasi kita lebih rendah.
Dibanding ketika kita awal memasuki reformasi pada tahun 99.
Jadi dialog tetap perlu.
Karena politik ini mengandung esensi dialog.
Keputusan-keputusan yang sangat strategis terhadap PDI Perjuangan sikap politiknya.
Apakah berada dalam pemerintahan ataupun di luar.
Itu akan diambil dengan seksama.
Dengan melihat seluruh aspek politiknya bagi kepentingan bangsa negara.
Sekarang kan sidang di MK masih bergulir nih, Mas Hasto.
Apa surprise yang disiapkan yang masyarakat masih belum tahu?
Yang menguatkan tadi TSM yang Anda sebutkan, abuse of power.
Apa fakta atau data yang masih belum keluar?
Ya, data-data dari IT itu ada.
Tapi yang paling penting adalah nilai-nilai yang tadi disampaikan dalam pidato.
Pembukaan dari Pak Ganjar dan Prof Mahfud ketika proses persidangan itu dilakukan.
Sesuatunya sangat realistik dan kami percaya bahwa setelah MK.
Jatuh ke titik nadir karena hubungan kekeluargaan antara Bapak Anwar Usman dengan Mas Gibran.
Dan adanya intervensi dari istana, terpanggil itu kebenaran nurani itu.
Untuk mengangkat marwah MK.
Kalau nggak ada, kalau itu nggak dipegang.
Maka ya kita ya akan suram masa depan republik ini.
Sama dengan awal Pak Harto berkuasa, meskipun nampaknya saat itu hebat sekali.
Dukungannya termasuk dari luar negeri. Tapi pada akhirnya kan kemudian terjadi krisis.
Maka mengapa kita ada filosofi, mengapa ada norma, mengapa ada etika, mengapa ada supremasi hukum?
Agar tidak terjadi penyalahgunaan kekuasaan, sehingga marwah kekuasaan itu untuk rakyat.
Ini setidaknya yang diluruskan oleh PDI Perjuangan bersama P3, Perindo dan Hanura serta Ganjar Mahfud.
Saya mau masuk ke pertanyaan cepat ya, Mas.
Satu kata untuk Anies Muhaimin.
Ketawa dulu guys. Ganjar Mahfud.
Seperti apa pemerintahan Prabowo Gibran kalau dilantik?
Indikator ekonomi itu yang pertama.
Celah fiskal tinggal 3,6.
Ketika Bu Mega mengakhiri tugasnya dulu 2000, akhir 2004 itu bagus banget.
Yang kedua, beban subsidi begitu besar.
Yang ketiga, ancaman inflasi dan juga kenaikan harga kebutuhan pokok rakyat.
Ini di tengah-tengah puasa kita sangat prihatin.
Yang keempat, persoalan geopolitik global.
Ketika di Laut Merah aja, itu kapal-kapal niaga sudah diserang oleh pemerintah Houthi.
Yang kelima, perekonomian dunia, kekuatan ekonomi utama dunia, Amerika Serikat.
Menghadapi serius terhadap masalah ekonominya.
Inflasi yang mengancam The Fed untuk menaikkan suku bunga.
Artinya PR-nya banyak ya, Mas? Ya, artinya banyak lah.
Tidak cerah. Tapi yang paling kami khawatirkan kelas menengah kita. Oke.
Sekarang tabungannya sudah menipis kelas menengah.
Sehingga Saudara Chatib Basri kan mengungkapkan suatu hal yang sangat baik untuk menjadi catatan penting kita terhadap apa yang mereka sebut.
Apa yang beliau sebut sebagai Chilean Paradox.
Kalau pemilu 2024 akhirnya diulang lagi, akankah ngerangkul 02?
Kalau ternyata gugatan MK ditolak, akankah mau dirangkul sama
Ya, tidak ada masalah berdialog buat bangsa dan negara.
Tetapi untuk masuk tidaknya, ini kan keputusan strategis.
Dan itu Ibu Megawati yang memutuskan, yang kemudian nanti dalam kongres akan diperkuat sebagai sikap politik dari partai.